Alif menangis di jendela dan dia menolak kalau itu bapaknya.
Itulah bapakmu, bapak yang sudah nggak ada.
Kalau mau dendam ke saya, itu salah.
Mahendra ingin melakukan aksi, ingin membalas dendam, menembak polisi.
Laksmi akhirnya memberi saya izin untuk mewawancarai buah hatinya.
Cukup lama membuka obrolan dengan Alif sebelum ia mau diwawancarai.
Alif mengatakan ia kehilangan sosok ayah di masa kanak-kanaknya.
Mulai terasa itu sosok bapak udah meninggal, udah nggak ada gitu. SD itu saat ada acara sekolah, itu kan kedua orang tua disuruh datang ke sekolah.
alif mengatakan ia kehilangan sosok ayah di masa kanak kanaknya
Tidak bisa membuat itu karena apalagi saya bekerja, saya sering menangis. Saat dia merasakan gejolaknya.

Takdir Allah. Tragedi ini sempat membuat Alif menolak kenyataan bahwa ayahnya tewas akibat pengeboman teroris.
Alif menangis di jendela dan dia menolak kalau itu bapaknya.
Jadi dia menangis, sekuat-kuatnya dia menangis saja, dia menolak. Bukan, bukan itu, bukan Bapak.
Bapak masih kerja. Ya.
Maaf nak, mama yang bohongin karena mama belum menemukan bapak.
Tapi itulah papamu.
Itulah bapakmu, bapak yang sudah nggak ada.
Mbah.
Ya. Hati-hati di jalan ya.
Jalannya ramai sekali.

ya rambut allah
Alif kini menempuh pendidikan di Fakultas Hukum Universitas Udayana di Bukit Jimbaran.
Ia ingin menjadi dokter.
Namun urung karena trauma melihat darah.
Pasca kematian ayahnya.
Alif tak berlama lama di kampus.
Ia harus bergegas kembali ke rumahnya.
Tepat 15 tahun peristiwa Bom Bali 1.
Yang merenggut nyawa ayahnya.
Ia dan keluarga.
Akan berziarah ke makam ayahnya.
Sembari menunggu Aldi datang.
Alif menunjukkan selembar foto kepada saya.
Kamu milih pakaian ini kenapa waktu itu?
Karena waktu saat dulu itu.
Sempat benci banget ya sama teroris.
Karena dia bapak udah nggak ada gitu.
Habis itu dulu pengen jadi Densus.
Untuk nangkap teroris.
Tembakin satu-satu gitu dulu.
Waktu itu masih ada.
Ya, masih.
Buruan toh, Mak. Iya, ini aku masih. Oh iya. Nggak usah lama-lama loh ya. Pagi nih. Iya. Nggak usah lama-lama loh ya. Ya. Yuk, berangkat ya. Ya, Dek.
Dia turun, beli.
Bunga yang tadi mampir.
Enak ya.
Suasana menjadi begitu emosional.
Udah, saya nggak tanya lagi dah. Oke. Ya, ya, dong. Bagus ya. Ya. Makasih ya. Ya, sama-sama. Laksmi terus.
Menguatkan hati kedua anaknya. Ya nangis ya. Udah terjadi, udah lewat.
Langsung pengakuan dari anak-anak ini dan berada di tengah momen emosional.
Mereka. Ada keraguan ketika saya harus kembali ke Surabaya.
Saya kembali bertanya kepada Alif, apa yang membuatnya mau bertemu dengan
Anak dari orang yang.
Mengakibatkan ayahnya tewas. Karena saya juga ngerasa sebagai anak gitu kan.
Pasti pingin tahu lah gimana latar belakang orang itu juga.
Saya khawatir pertemuan Alif dan Aldi dengan Mahendra, anak almarhum Amrozi, malah.
Membuka luka yang mulai.
Kalau mau dendam ke saya, itu salah. Dalam hal ini polisi melakukan eksekusi.
Pada ayahnya, dan kemudian Mahendra ingin melakukan aksi, ingin membalas dendam.
Menembak polisi, dan kemudian melakukan pemboman.
Mau dendam ke saya, itu salah. Dalam hal ini polisi melakukan eksekusi pada ayahnya dan kemudian.
Mahendra ingin melakukan aksi, ingin membalas dendam, menembak polisi, dan kemudian melakukan pemboman.
Berhenti sejenak di Surabaya, perjalanan saya dan tim berlanjut ke Lamongan.
Ke Desa Tenggulun, Kecamatan Solokuro tepatnya.
Desa yang namanya pernah mendunia. Di sinilah Ali Gufron alias Muklas, Amrozi, dan Ali Imron, trio pengebom Bali 1 lahir. Saya akan menemui Zulia Mahendra, anak sulung Amrozi, saat
Dari tiga terpidana mati Bom Bali 1. Seperti halnya Alif, bertemu Mahendra tidaklah mudah. Setelah lama menunggu, menjelang malam, di kantor Yayasan Lingkar Perdamaian, saya akhirnya bertemu Mahendra. Ada juga beberapa mantan narapidana kasus.
Terorisme yang menemaninya. Saya memberikan buku berjudul Temanku Teroris. Di buku itu, Nur Huda Ismail, penulis sekaligus aktivis perdamaian, mengupas sosok Alif dan ibunya tak lama setelah bom meledak. Saya sengaja memintanya.
Buku itu. Saya ingin tahu apa kesan Mahendra.
Nggak gampang ngelupain itu semua, trauma-trauma atau memori yang tentunya.
Alif nggak tahu sedikit banyak tahu tentang ayahnya atau gimana.
Tapi dari faktor-faktor yang kita dengar dari orang lain atau apa.
Ada yang ngomong ayahmu di kena bom lah.
Terus sama saya juga gitu.
Ayahmu di.
Tembak lah, apalah, dieksekusi mati lah.
Ya sama, mesti dari situ titik noda-noda untuk dendam itu mesti ada.
Tenggulun, desa yang pernah dicap sebagai sarang teroris itu kini berubah.
Banyak hal yang berbeda sejak peristiwa pengeboman di Bali.
Misalnya Pondok Pesantren Al-Islam milik keluarga besar Amrozi.
Tempat ini dulu dicap radikal.
Namun kini berubah menjadi pelopor deradikalisasi.
Ali Fauzi mendirikan Yayasan Lingkar Perdamaian untuk menampung mantan narapidana terorisme dan kombatan yang berdamai dengan keadaan.
Deradikalisasi dimulai di sini.
Pada 17 Agustus lalu, puluhan narapidana terorisme dan kombatan untuk pertama kalinya menggelar upacara Hari Kemerdekaan.
pada tujuh belas agustus lalu puluhan narapidana terorisme dan kombatan yang berdamai dengan keadaan
Julia Mahendra, anak Amrozi, menjadi pengibar bendera.
Ali Fauzi adalah sosok penting bagi hidup Mahendra.
Mahendra biasa memanggilnya dengan sebutan Manzi atau Paman Fauzi.
Mahendra yang kini memiliki dua anak itu.
Digadang-gadang kelompok radikal untuk melanjutkan jejak ayahnya, Amrozi.
Meski tidak memiliki jejak di gerakan radikal.
Mahendra malah lama hidup sebagai anak jalanan dan pembalap.
Ia sangat membenci polisi.
Ali Fauzi tahu betul bagaimana gejolak Mahendra ketika Amrozi dieksekusi pada November 2008.
Saya pikir ada pesan-pesan tertentu.
Dari ayahnya supaya ya melanjutkan visi misi hidup ayahnya.
Setelah eksekusi itu ada perubahan cukup signifikan daripada Hendra.
Sering meledak-ledak, amarah, emosi.
Pesan itu disampaikan karena Mahendra sering berkunjung ke Lapas Nusa Kambangan.
Tempat ayahnya dan pamannya Ali Gufron dipenjara sebelum dihukum mati.
Sering ketemu saya minta diajari bom.
Dan pada waktu itu saya menanggapi secara dingin.
Saya pikir itu hanya main-main, tetapi itu terus berlangsung.
Tapi saya faham bahwa anak ini ya kalau punya ilmu seperti itu tentu akan berbahaya.
Pendekatan Ali Fauzi selama bertahun-tahun membuahkan hasil.
Dari seorang pembenci, kini Mahendra lebih peduli.
Mahendra melibatkan diri.
Di Yayasan Lingkar Perdamaian.
Saya tidak pernah membentak, bahkan saya juga tidak pernah memarahi.
Karena saya paham sekali lagi level psikologi daripada Hendra.
Maka dia bilang dia termasuk orang yang paling disayang oleh keluarga-keluarga bapaknya.
Iya, kami menyayanginya dan dalam proses kasih sayang itulah lebih menyentuh hatinya.
Lebih menyentuh perasaannya.
Kehidupan jalanan membuat hidup Mahendra sulit dikendalikan.
Sakit hati dan dendam menyatu.
Cap sebagai anak teroris seperti melekat di keningnya.
Sampai saya sempat dulu itu lampiaskan semua sakit hati sampai tak tindik.
Pas udah drop bener, tindik satu.
Itu apa? Sebagai simbol bahwa.
Ini gitu loh. Lidah ini 4 atau berapa itu dulu.
Lepas semua.
Perusahaan tambang galian C, CV At-Taubah ini.
Didirikan bersama Ali Fauzi dan Sumarno, mantan narapidana terorisme yang juga sepupunya.
Keuntungan yang didapat dari perusahaan.
Sebagian digunakan untuk operasional Yayasan Lingkar Perdamaian.
Beberapa mantan kombatan dan narapidana teroris diajak bergabung.
sampai ketemu di video selanjutnya
Mahendra merasa pergulatan dengan dirinya telah usai.
Kini ia ingin berbagi perasaan.
Dengan orang-orang yang tersakiti akibat ulah ayahnya.
Mimpinya, ia ingin bertemu korban dan anak-anaknya.
Untuk menuntaskan dendam dan menyembuhkan rasa sakit hati yang bertahun-tahun ada di dalam hatinya. Di mana-mana Kadoman itu.
Meminta sejenak berziarah ke makam Amrozi, ayahnya, dan Ali Gufron pamannya.
Kalau Mas Hendra, kenangan paling berkesan ya, sulit dilupakan di momen apa itu, Mas?
Waktu ketemu di event race itu ya.
Mesti negurnya langsung kayak temen gitu.
Orang tua dan anak.
Mobil yang membawa keduanya meluncur menuju Banjar Campuan, kawasan Dalung, Kabupaten Badung, rumah Hayati Eka Laksmi.
Tidak ada obrolan antara Ali Fauzi dan Mahendra.
Ali Fauzi membawa amplop coklat, hadiah untuk Alif dan Aldi.
Sedangkan Mahendra memilih diam dan sesekali melihat ponselnya.
Entah apa yang mereka rasakan ketika pertemuan ini semakin dekat.

Mas Brian.
tidak ada masalah non subscribers
Ini.
nggak sudah dimulai kenyan
Ya Allah. Nah, ini.
Ini Mas Indra.
Inilah momen pertama anak pelaku dan korban bom Bali 1 bertemu.
Ada kekakuan meski mereka semua berusaha mencairkan.
Menyiapkan diri, apa pun itu.
Sampai misalkan saya harus dipukuli, kalau bahasa Butim ini harus cekik kan gitu.
Saya udah siap.
Gimana, Mas, capek?
Suasana mulai mengalir. Mahendra dan Alif akhirnya saling mencurahkan isi hati yang selama ini mereka pendam.
Mau dipertemukan sama keluarga korban, saya benar-benar antusias gitu loh.
Apalagi selama ini kan saya pribadi belum pernah ketemu dengan salah satu pun dari keluarga korban atau siapa pun.
Om Farid nawari kayak gitu emang ya wes siap, kita siap.
Saya siap, dan dari pertemuan inilah saya sebagai anak katakanlah yang meminta maaf kepada tentunya ibu.
Kepada adik-adik ini.
Kok dari sisinya Alif sama Aldi, kita sebagai anak ya waktu umur segitu tuh kayak perlu sekali sosok seorang orang tua.
Tuh bayangin, Alif juga paling dekat sama ini, sama siapa namanya, sama bapak gitu.
Ya sama seperti keluarga korban, nah, saya juga merasakan gimana sakitnya gitu.
Gimana sakitnya di waktu apa?
Setelah kejadian itu, dari apalagi enggak pas kejadian bom, itu sangat-sangat diskriminatif pokoknya.
Seperti orang termarginalkan lah. Ini hidup ini buat apa gitu loh.
Nggak diterima masyarakat gitu.
Mulai proses sampai dewasa ini udah mulai mengerti, udah mulai ikhlas, udah mulai memahami kondisi emang itu udah jalanan dari Allah gitu.
Kayak untuk ya udah, memang udah jalannya, Allah udah ngasih takdirnya Bapak seperti itu.
Kayak gini. Baru pertama dia bisa mengeluarkan ini. Pertama kali Om, Kak.
Mas. Nggak mau kayak gini karena gimana ya, belum siap gitu loh. Indra.
Saya ini pertama kali.
Sama. Mudah-mudahan niat baik ini ya dicatat sama Allah. Sama aja. Iya. Nah, mereka sudah sama-sama bersatu, mereka aja saling memaafkan. Dan
Mungkin forum seperti ini.
Ya, alhamdulillah. Salam. Amin.
Nanti Om sama Mas kita ajak ke ini.
Demi kedamaian ke depan.
Ajakan itu luar biasa.
Karena Alif sampai hari ini mengaku masih trauma bila datang ke monumen.
Hati saya bergetar ketika melihat mereka berpelukan.
Melepas dendam melampaui zaman.
Semoga para korban diberikan tempat yang terbaik di sana dan kejadian seperti ini tidak akan terulang lagi kembali ya.
Kemanusiaan mereka mengalahkan rasa dendam dan benci yang selama bertahun-tahun terpatri dalam hati.
Cara mereka meminta dan memberi maaf, menyembuhkan luka dalam hati.
bermanfaat itu udara kehidupan

ketua rekan pujian yang dihidupkan
dan seseorang kiannula di sabre